Tumpukan sampah di tempat pembuangan sampah TPS Babakan Sari, Kota Bandung ini sudah menggunung sejak masa libur Lebaran.
Menurut petugas, diperkirakan ada lebih dari 150 ton sampah menumpuk di TPS yang melayani 17 rukun warga ini.
Sampah rumah tangga adalah jenis sampah yang paling banyak ditampung.
Sejak libur Lebaran, tumpukan ini belum diangkut untuk dibawa ke tempat pembuangan akhir sampah Sarimukti di Kabupaten Bandung Barat.
Saya juga mengunjungi TPS lainnya, yakni TPS Banten di kawasan Kebonwaru, Kota Bandung.
Di sini juga ditemukan tumpukan sampah yang cukup banyak.
Bahkan, tumpukan sampah di sini hampir menutupi setengah badan jalan.
Berdasarkan keterangan sejumlah warga di sekitar TPS Banten di kawasan Kota Bandung ini mengatakan bahwa selama libur Lebaran 2020.
Proses pengangkutan sampah di TPS ini baru dilakukan satu kali, yakni pada tanggal 1 Mei 2020.
Proses pengangkutan sampah pada saat itu pun dilakukan hanya sebagian.
Dan tidak semuanya.
Sehingga penumpukan sampah seperti ini tidak bisa terhindarkan.
TPS Banten ini menampung sampah para warga dari 4 RW.
Tumpukan sampah yang sudah bercampur dengan air hujan mulai dikeluhkan oleh sejumlah warga.
Kalau hujan apalagi lebih menyengat dan belatung keluar ya.
Jadi pemandangan sudah nggak indah sekali.
Risih ya dari apalagi kan sekarang musim hujan, baunya kan sampai ke dalam gitu.
Menurut UPT Pengelolaan Sampah Kota Bandung menyebut,
Ada beberapa penyebab penumpukan terjadi.
Hingga terbatasnya mobilitas mobil pengangkut sampah ke TPA Sarimukti karena masa arus balik Lebaran.
Dan juga terbatasnya jumlah armada pengangkut sampah.
Sekitar 6 tronton kita tambah lagi nih, sewa lagi nih.
Untuk menyelesaikan tumpukan-tumpukan terakumulasi yang sebelum-sebelumnya tidak terangkut.
Tambah itu kemudian termasuk kita sesuai dengan arahan Pak PLH Wali Kota.
Kita membuka di Cicabe untuk TPS darurat.
Penumpukan sampah di Kota Bandung juga terjadi karena adanya kendala teknis.
Di tempat pembuangan akhir sampah Sarimukti, Kabupaten Bandung Barat.
Hujan yang mengguyur selama libur Lebaran membuat sejumlah landasan licin.
Selain itu, beberapa alat berat pengangkut sampah juga mengalami kerusakan.
Karena kita dibantu dengan tiga unit eskavator.
Tapi kita bulldozer belum ada, makanya kita juga masih.
Ini apa? Masih ada antrian macam tadi, antrian masih ada gitu ya.
Tapi kan sudah nggak terlalu panjang kayak dulu lah antriannya lah.
Pada musim libur Lebaran, dalam satu hari ada sekitar 2.000 ton sampah.
Dari wilayah Bandung Raya masuk ke TPA Sarimukti.
Saat ini ketinggian sampah sudah mencapai 10 meter lebih.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.